Bukannya nanyain anak malah nanya motor.
Si Andra tuh sama Bu Iin di rumah bu dokter.
Saya mau nyari motor saya dulu, Kang Asep.
Si Tatang makin parah aja.
Eh, Doi, kemarin sama aku makan di mana?
Nggak makan, Kang Dadang.
Iya, minum esnya tuh di mana, Doi?
Di warung jus, Ceng.
Waktu kamu minum jus itu warungnya tadi mana?
Ih, kamu mah aneh, Ceng.
Kamu bilang tahu, tapi kamu masih nanya.
Eh, gimana teh si Akum kita tungguin dari tadi?
Ngomong juga nggak main.
Eh, kamu juga pedut.
Ayo udah buruan, ngedumel aja kayak perempuan.
Yang kita butuhkan sekarang adalah.
Sampel darah Sobri dan sampel darah Pak Ustadz RW.
Masa kita tusuk pakai jarum?
Bisa marah tuh orangnya.
Untuk mendapatkan sampel darah itu.
Bukan perkara yang susah.
Kalian.
Film yang terkenal itu.
Enggak.
Kita tinggal mencari nyamuk di rumah Pak Ustadz RW.
Darah yang ada di darah nyamuk itu.
Kalau bukan darah Pak Ustadz RW.
Pasti darah Sobri.
yang jadi masalah sekarang adalah
Yang jadi masalah sekarang adalah.
Melakukan tes DNA nya.
Música
jadi di mana desa
dan ini yang dijalanin
Ada di dalam, masuk aja tuh, Ca.
Tumben kamu ke sini.
Mak kira udah lupa sama mak.
Enggak lah, Mak.
Masa Ida lupa sama emak?
Nggak usah basa basi.
Kamu datang ke sini pasti ada yang mau diomongin.
Ini masalah Maecin.
Apa emak mau maafin dia?
Bukan dia yang datang.
Kalau Maecin datang ke sini.
Mak mau kan maafin?
Hati emak masih sakit dah. Pak Mustaqim. Assalamualaikum, Pak Mustaqim. Waalaikumsalam, Cu. Cu, saya baru dapat email dari kantor cabang kita di Hong Kong. EH.
Mungkin besok siang dia sudah sampai di sini.
Kenapa banyak sekali TKW yang berangkat tapi keahliannya minim ya, Pak?
Bukannya semua TKW yang mau berangkat itu harus lulus dulu dari balai pelatihan.
Baru bisa jadi TKW.
Makanya saya harus cari informasi, saya harus datang ke balai pelatihan.
Harusnya kan yang belum ada keahlian nggak boleh berangkat, Pak.
Harusnya begitu, Cu.
Besok kalau Elsa sudah sampai.
Kamu temani Bu Yoyo untuk ke rumahnya Eha ya.
Saya akan ke balai pelatihan.
Supaya tidak ada lagi calon TKW kita yang diberangkatkan.
Tanpa adanya keahlian tertentu.
Kang, mobil box sudah siap.
Kamu sudah nyuci?
Gak usah, udah tinggal terakhir.
Kamu sudah masak?
saya taruh ember dulu
Kita tidak belanja. Ya belanja apa? Belanja.
Uang kamu berarti kamu yang belanja, Kum.
Yang ada apa?
Masih banyak itu.
Sebentarnya ambil duitnya dulu.
Kan aku udah belanja.